Dari mana kau mendapatkan racun itu? Rai, aku mendapatkan racun ular dumung raja dari Kisoma.
Tidak mungkin. Yang pertama adalah percobaan pembunuhan.
Tidak seperti itu.
Aku benar-benar sangat tidak tahu.
Kalau racun ular dumung raja itu.
Benar-benar sangat mematikan.
Yang aku tahu.
Kalau ular dumung raja.
Adalah obat itu.
Sehingga kau harus mendapatkan.
Obat.
obat untuk menyebabkan seseorang
obat untuk menyebabkan seseorang
Orang. Rai.
Aku benar-benar sangat mengagumi.
Kalau aku benar-benar bersalah.
Aku memerlukan racun tumeng raja.
karena aku ingin menidurkan yema secara
Aku ingin menidurkan Nyimas Rara Santang.
Agar Nyimas Rara Santang tidak melaporkan kepada rayiku.
Prabu Siliwangi, sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Atas kesalahpahaman jurus bajing kiringku, raiku.
Dari mana kau mendapatkan racun itu?
Rai, aku mendapatkan racun ular dumung raja dari Kisoma, Rai.
Paman Soma tidak mungkin melakukan hal jahat seperti itu.
Nyimas.
Tidak tahu kalau Kisoma adalah anak buah Nyi Rompang, Nyimas.

Untung aku bisa membunuh tabib bodoh itu.
Jadi aku bisa mengkambing hitamkan dia.
Rupanya kamu berani melawan Kisoma.
Ternyata lumayan juga kanuragan orang ini.
Baiklah, aku harus gunakan jurus andalanku.

Aku.
Mas, dan mohon maaf raiku, dan mohon maaf kepada penggawa-penggawa kerajaan Pajajaran yang terhormat.
Asal kalian tahu, Kisoma mati karena dia dibunuh oleh Nyai Rompang Rai.
Aku tidak percaya, Paman.
Aku yakin sekali.
Paman Amuk Marugo pasti hanya mengarang cerita saja.
Dalam persidangan seperti ini.
Jika kamu ingin membantah.
Kamu harus memiliki bukti.
Apakah kamu punya bukti, nak?
Karena tidak adanya bukti yang cukup.
Siapakah yang memiliki racun itu?
Kau terbebas dari hukuman ini.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Ibunda bisa membela Ibunda Ratu Kentering Manik seperti itu?
Ibunda melakukan semua ini.
Karena ibunda pernah bersumpah.
Ayahandamu pergi mencari buruannya.
Dan tinggal ibunda juga Ibunda Kentring Manik.
Di tengah-tengah hutan.
Datang sekelompok perampok.
Biar aku yang menghadapi.
Biar aku saja yang menghadapi mereka.
Akan kami habisi kalian berdua.
Bagaimana tangan Yunda?
Apakah tidak apa-apa?
Tidak apa-apa, Rai.
Rai, terima kasih.
Kamu sudah menyelamatkan nyawaku.
Aku akan membalas budi baik.
Jika ada bahaya yang mengancam nyawamu.
Aku akan berusaha menyelamatkanmu sebisa tenagaku.
Jika Ibunda Kentring Manik tidak menolong Ibunda.
Ibunda tidak tahu apa yang akan terjadi pada ibunda.

Yunda.
Kau memang terlalu mudah untuk dibohongi.
Kalau saja kau tahu siapa orang-orang itu sebenarnya.